Dan kembali kami informasikan berita terbaru yang kami terima.
Dua orang penerjun dari Angkatan Udara jatuh ketika melakukan gladi bersih hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ke-70.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada pagi tadi.
Kedua penerjun jatuh akibat parasut tidak mengembang.
Satu korban jatuh menimpa rumah orang dan seorang penerjun jatuh di landasan.
Kedua penerjun tewas dan kini berada di Rumah Sakit Pusat Angkatan Udara.